Sejumlah pejabat negara dan penegak hukum bertemu dalam buka puasa bersama dengan pimpinan Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK di Auditorium Gedung Merah Putih KPK.
Bagi Jaksa Agung, pertemuan ini sebagai sinyal kepada para koruptor bahwa KPK tidak akan jalan sendiri dalam pemberantasan korupsi.
Ketua KPK, ada Jaksa Agung, ada Ketua DPD, ada Ketua BPK, ada Ketua DPR.
Ini satu bukti bahwa kami satu.
Kami satu, jadi sebuah sinyal bagi para koruptor untuk jangan main-main.
Kita akan bersikap sama, tegas, ya, dan keras dalam menindak korupsi apa pun yang terjadi di negeri ini.
Semua pemangku kepentingan KPK kita undang.
Pertama DPR, kemudian Kejaksaan Agung, kemudian DPD, kemudian.
Mahkamah Konstitusi, DPR, dan BPK.
Masih banyak sebetulnya yang tidak bisa mewakili di sini karena banyak menteri juga hadir.
Tujuannya satu, memang untuk mempererat silaturahim.
Mudah-mudahan kalau silaturahminya sudah erat kan kerja itu kemudian lebih mudah untuk bekerja sama.
Bergandengan tangan untuk mewujudkan Indonesia yang sejahtera. Ya.
Baik, ini kami telah terhubung dengan koresponden Nesya Megawati di gedung KPK.
Nesya, selamat malam.
Sejumlah pimpinan instansi baik kementerian ataupun institusi penegak hukum berkumpul begitu di gedung KPK pada malam hari ini.
Apa sebenarnya agenda dari pertemuan ini?
Selamat malam, Indra.
Bahwasannya agenda pertemuan pada malam hari ini adalah lebih kepada silaturahmi buka puasa.
Ini adalah momen buka puasa tentu saja.
Ini adalah bagaimana untuk mempererat silaturahmi atau koordinasi di dalamnya antara masing-masing lembaga.
Terutama dari KPK.
Fokuskan bagaimana koordinasi.
Penegakan hukum antara instansi lembaga negara, khususnya adalah para penegak hukum.
Dalam pembicaraan tersebut memang acara buka bersama tertutup bagi media.
Tetapi tadi usai buka bersama diadakan press conference.
Tapi memang tidak, dan juga jurubicara KPK Febri Diansyah mengatakan dalam pertemuan itu.
Tidak membahas kasus-kasus spesifik yang ditangani oleh KPK maupun instansi lain.
Artinya bahwa ini lebih kepada simbol bahwa undangan dari KPK.
Lalu kemudian para pimpinan.
Lembaga negara, terutama para penegak hukum untuk hadir dalam acara silaturahmi buka bersama di gedung KPK.
Nah, Indra, bahwasannya memang pada saat berbicara apakah KPK berjalan sendiri.
Ini sebenarnya diungkapkan oleh Wakil Ketua KPK Laode Syarif dalam acara refleksi penegakan hukum beberapa waktu yang lalu.
Pada saat itu Laode mengatakan bahwasannya KPK seakan-akan berjalan sendiri ketika penegakan hukum.
Nah, ini kita tanyakan kembali kepada para pimpinan KPK.
Dan juga para pimpinan lembaga negara.
Dan tadi langsung dibantah secara lantang oleh Jaksa Agung AM Prasetyo yang mengatakan bahwasannya KPK tidak berjalan sendiri.
Dengan hadirnya para pimpinan lembaga negara di gedung KPK ini menjadi sebuah simbol kepada para penegak hukum.
Ataupun para lawan-lawan dari KPK, terutama adalah para koruptor.
Untuk bisa sinyal bahwasannya ini adalah kompak dan para koruptor tentu saja harus diadili sesuai dengan mekanisme yang ada.
Nah, ini juga itu menurut dari Jaksa Agung.
Yang berjalan sendiri.
Semua instansi pemerintah berjalan secara bersama-sama.
Kejaksaan Agung tidak bisa berjalan sendiri-sendiri.
KPK, BPK, lalu kemudian DPR, Jaksa Agung mengatakan tidak ada lembaga negara, terutama penegak hukum yang bisa berjalan sendiri.
Begitupun juga dengan Ketua DPR Bambang Soesatyo yang mengatakan bahwasannya bentuk sebagai pendukung KPK dalam hal ini adalah komitmennya sudah dilakukan.
Bambang Soesatyo mengatakan bahwasannya langkah konkretnya yakni sudah berakhir.
Masa jabatan atau masa berakhirnya hak ataupun pansus angket KPK.
Lalu kemudian bahwasannya Bambang Soesatyo memastikan bahwa tidak ada revisi terhadap Undang-Undang KPK yang memang diinginkan oleh pemerintah dan juga KPK khususnya.
Tetapi memang saat ini DPR masih menunggu kajian dari pemerintah mengenai apa-apa saja yang akan direvisi dalam Undang-Undang Tipikor.
Nah, ini mengatakan bahwasannya Bambang Soesatyo mengatakan inilah bentuk dukungan dari DPR kepada KPK sebagai lembaga penegak hukum.
Khususnya adalah tindak pidana korupsi mengenai para anggota DPR yang juga terjerat dalam kasus korupsi.
Bambang tidak menanggapi hal itu, tetapi memang kalau kita melihat banyak sekali kepala lembaga negara ataupun kepala lembaga negara yang mengatakan kalau memang kasus tersebut berada di ranah KPK.
Maka biarkan menjadi ranah KPK.
Instansi lain ataupun lembaga-lembaga lain tidak bisa ikut campur ataupun mengintervensi kasus yang ditangani oleh pihak KPK. Indra. Baik, terima kasih Nesya Megawati.
Laporkan langsung dari Gedung KPK.